Kunci gembok gudang.
Lisa!

Gak mau ngaku? Candy? Loh, itu apa, Ma?
Candy, kamu... Candy nggak tahu apa-apa bener, Tante. Jangan mentang-mentang udah menolong kita kamu ya. Bandel kamu.
Tiana, kamu harus benar-benar membawa Lisa ke sana.
Kamu harus mengadakan pemeriksaan yang intensif.
Karena tante gak mau dia nanti kalau udah besar trauma.
Gara-gara kebakaran dalam gudang itu.
Semoga Lisa cepat sembuh.
Gara-gara kebakaran di gudang itu.
Lisa tuh jadi setiap malam mimpi buruk.
Tadi Tante Diana telepon.
Eyang tanyain apakah Oma punya kenalan psikolog anak.
Apa yang dia buat itu merupakan suatu tindakan kriminal.
Alva minta Eyang jangan percaya dulu sama Lisa.
Kita semua kan juga tahu kalau Lisa dulu pembohong.
Kita selidikin aja dulu ya.
Baru-baru ini Neil nuangin tinta ke baju Lisa dan mereka nyalahin Candy.
Aku juga yakin kebakaran itu direkayasa sama mereka.
Eh, kamu kok ngomong seperti itu?
Kamu tahu nggak?
Lisa tuh hampir mati di dalam gudang itu karena kebakaran. Dikunci dari dalam.
Dan kamu tahu nggak di mana kunci itu?
Di dalam kantongnya Candy.
Kita semua tahu Lisa dari dulu, Eyang.
Kenapa sih Eyang mesti percaya sama Lisa?
Eyang tidak mau tahu.
Dan mulai sekarang betul-betul kalian tidak boleh bergaul dengan Candy lagi.
Senja kini berganti malam.
Di manakah engkau berada?
Aku tak tahu di mana.
Aldi, apa benar Eyang bilang kayak gitu? Kalian nggak boleh main lagi.
Sama Candy. Terus Eyang Ria percaya kalau Candy yang lakuin?
Semua itu. Duh, Eyang kamu tuh bener-bener ya. Dulu udah.
Dibohongin sama Lisa. Masa sekarang dibohongin, percaya?
Lagi sih? Udah tahu tuh anak tuh culas.
Aku nggak.
Deh. Dia tuh nontonnya.
Apaan sih? Hah?
Kok tega-teganya dia buat
Tinggal di sini tapi.
Dia rela balik ke tante dia.
Sama Om Radit cuma buat nolong keluarga itu. Candy tuh ngeliat semut keinjak aja nangis, mah. Gak mungkin lah.
Yang ngurung Lisa sampai mau coba.
Bakar gudang. Iya sayang, Mama tahu. Mama percaya kok. Kalau kamu
Percaya sama Candy, Mama juga percaya.
Sama Candy. Tapi kan
Candy dalam posisi yang nggak bagus. Dia lagi dalam kesulitan. Dan
Kita bukan berhubungan.
Dengan Tante Diana ataupun
Kalau kita berhubungan dengan keluarga itu,

Tante tidak bisa ngantar Angela. Dan Tante
Angela tiba-tiba mengundurkan diri.
Titip Angela sama kamu ya. Oh, iya Tante. Saya akan jagain Angela kok nanti di Manado. Terima kasih ya, Ter.
Kali ini aku akan nemenin kamu, Jel. Soalnya manajer.
Kamu mengundurkan diri kan gara-gara aku.
Tante, kalau gitu saya permisi ya, Tan. Sayang, kamu hati-hati ya. Iya, Ma. Aku berangkat dulu ya. Kabarin Mama ya. Iya, Ma. Terry! Terry! Ter! Terry! Kenapa? Ada cari Terry? Terry.
Sadar kalau kamu lagi dihukum. Seenaknya.
Kamu pergi.
Jam segini baru pulang.
Keterlaluan kamu, kamu harus dihukum masuk ke dalam gudang. Sana ke belakang. Jangan, Tante, jangan. Apa jangan-jangan?
Kamu nggak mau? Iya. Atau kamu mau dimasukin penjara seperti yang dilakukan
Guru saya, Tante. Tante. Tante. Tante, buka pintunya, Tante. Tante. Tante.
Tante jangan kurung aku.